Iya, ini saya bersama warga desa bisa mendengar karena pakai speaker ini.
Oh, cuma masuk angin. Angin. Bagus. Si Papi kok malah bohong? Papi jujur. Udah, Papi, bagus. Iya.
Samiri teh kumaha masa apinya mah.
Pi, kayaknya teh temennya papi yang suka nyari belut bareng beneran licin kayak belut.
Aduh, Papi, Papi kumaha ieu teh?
Lihat ini airport yang udah sepi begini.
Udah. Kalian kok bikin papi panik?
Kalian tidak punya tiket.
Dan juga kalian tidak punya paspor.
Mohon maaf, kalian tidak bisa berangkat.
Papi, kumaha atuh? Ih. Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda. Cobalah beberapa saat lagi.
Muka papi. Seluruh desa sudah tahu papi mau berangkat ke haji. Samiri, Bi, Samiri. Halo, Kang.

Harus bayar hutang bersama bunganya. Understand? Ingat, Tuan.
Juga pernah bilang, kalau Kang Jahal tidak bayar hutang, I'll be there for you. Saya nggak.
Ngerti. Saya akan nagih utang. Ih, saha?
Sendiri bukan? Bukan, Mam. Mami masih nyimpen uang kan? Pak, kamarnya berada di sebelah atas ya, Pak.
Yang penting mah sekarang kita harus istirahat dulu.
Besok baru kita pikirkan bagaimana jalan keluarnya.
Ih, jalan keluarnya teh.
Kita pulang ke Cikuya.
Itu mah bukan jalan keluar, Neng.
Iya, enggak, Mami juga gak setuju.
Itu bukan jalan keluarnya.
Mi, Pi, jujur teh selalu jalan keluar yang terbaik.
Lagian kan kita baru aja ditipu sama orang.
Lebih baik kita lapor ke polisi.
Abis itu kita pulang ke Cikuya.
Tinggal kita bilang ke warga.
Kita baru aja ditipu sama travel.
Jihan, kamu teh kenapa?
Kok gampang sekali menyerah?
Ingat, Papi tidak gampang menyerah seperti kamu.
Biar papi yang memikirkan bagaimana jalan keluarnya.
Papi panik ini.
yang dental ke seluruh negara
saya selalu mau perhatikan
Udah, ini pakai handphone saya aja.
Makasih, Pak Kosim.
Nata coba pakai speaker biar terdengar.
Akang sama Teteh udah sampai sana belum?
Alhamdulillah Kang Nanang sama Teh Nur udah sampai di Mekah.
Kalian teh sudah bertemu dengan Kang Jahal keluarga?
Belum, Ustadz. Tapi kami sempat bertemu di bandara.
Oh ya udah kalau begitu selamat menunaikan ibadah haji ya.
Semoga kalian sehat walafiat dan mendapat haji yang mabrur.
Makasih.
Pak Kosim. Apa?
Kang Kosim boleh pinjam HP-nya lagi?
Saya mau telepon.
Sebentar saya ada.
Bangun, Papi, itu teleponnya bunyi.
Saha itu, Pi?
Yaudah sini Jihan angkat ya.
Jangan, jangan.
Papi teh harus ngomong sama Haji Kosim ya kalau kita nggak jadi berangkat.
Jangan, kamu tak apa-apaan. Kalau
Jujur mah kita teh malunya seumur hidup.
Mami, lebih baik malu daripada kita teh jadi penipu.
Udah cerita yang sebenarnya ya, Pi ya.
eh papi jangan
Suami.
Assalamualaikum Haji.
Ini kapan suaranya tidak jelas?
Bukan, Kang, bukan.
Kurang baik, Ustadz.
Si papi teh kumaha make ngaku?
Pak Bos, Pak Bos kurang baik.
Kenapa, Pak Bos?
Ada masalah di perjalanan?
Ini suaranya teh kok rame betul.

ini suaranya bukan warga desa
bisa mendengar karena pakai speker ini
Kang Jahal dan keluarga sudah sampai di kota Makkah ya?
Jangan atuh Pi, jangan.
Kamu teh naon, Jen? Ya ngaku atuh, Mi.
Sinyal kali, Mekah kurang bagus.
Saya berharap Kang Jahal dan keluarga sudah sampai di kota Mekah.
Karena tadi saya telepon Nanang dan Nur, mereka sudah sampai di sana, Kang.
Ustadz, saya sekeluarga sudah sampai di Mekah Al-Mukarramah.
sekarang lebih dulu